Menjelang Ramadan, nuansa harmonis terasa di Kampung Bali Desa Kertabuana Kutai Kartanegara pada Jumat pagi.
Sejumlah tokoh masyarakat adat Bali datang dan membantu membersihkan Masjid At-Tahiriyah yang berada di Tenggarong Seberang.
Bersama dengan umat muslim, para tokoh adat Bali mulai membersihkan baik dalam dan luar masjid.
Tujuannya agar silaturahmi antar warga antar masyarakat bisa terus terjaga.
Kami berupaya untuk bagaimana juga menyambut bulan suci Ramadan ini, walaupun kami beda keyakinan, tapi kami tetap mendukung agar suksesnya kegiatan keagamaan.
Desa Kertabuana merupakan desa transmigrasi asal Provinsi Bali sejak 1982, sehingga wajar jika masyarakat Bali menjadi warga mayoritas di desa tersebut.
Membantu kebutuhan pokok masyarakat, pengurus masjid bekerja sama dengan Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Bali menggelar Festival Ramadan.
Berlokasi di Masjid Baitul Makmur Denpasar, acara festival digelar dengan menjual sejumlah bahan pokok dengan harga yang murah.
Salah satu yang paling diburu warga adalah minyak goreng curah yang dijual Rp14.000 per liter.
Pihak panitia mengaku pasar murah Festival Ramadan ini ditujukan untuk memudahkan umat muslim yang akan menjalankan ibadah puasa.
Dan Festival Ramadan ini menjadikan media agar khususnya bagi yang Muslim untuk mendapatkan kebutuhan minyak goreng sebelum memulai ibadah puasa Ramadan, Pak.
Kebutuhan yang disediakan berupa minyak goreng dan sejumlah kebutuhan dasar seperti beras, gas LPG, hingga buah-buahan. Tim Liputan.